Dalam sambutannya saat membuka Muktamar ke-23 Ikatan Pelajar Muhammadiyah,
Presiden Joko Widodo menyoroti soal generasi muda yang saat ini tumbuh pada era digital.
Ditambah dengan berkembang pesatnya teknologi kecerdasan buatan atau artificial intelligence.
Dan juga generative artificial intelligence, generasi muda pun menjadi lebih unggul.
Presiden Jokowi berpesan kepada generasi muda agar mempelajari.
Menguasai, mengembangkan, dan memanfaatkan pertumbuhan teknologi saat ini.
Sehingga menjadi lebih unggul demi kesejahteraan umat.
Sehingga saudara-saudara bisa menjadi generasi tangguh yang bukan hanya menguasai iptek.
Tapi juga memiliki budi pekerti luhur, memiliki moral yang baik.
Serta memperjuangkan kebenaran dan kemanusiaan.
Tidak ada gunanya nilai sekolah 10, nggak ada gunanya.
Kalau moralnya nol, kalau budi pekertinya tidak baik.
Muktamar ini diikuti oleh delegasi semua provinsi di tanah air.
Para peserta berharap muktamar ini dapat membawa hal yang baik.
Jadi harapannya ini kan forum musyawarah ya Pak.
Jadi kami berharap nantinya setelah permusyawaratan ini berakhir.
Kami bisa membawa hal-hal yang baik, membawa ilmu atau membawa masukan dari teman-teman.
Dari wilayah lain untuk kami implementasikan di Papua.
Karena kan Papua di bagian timur ya, perlu juga masukan dari teman-teman barat.
Dalam pembukaan muktamar, Presiden Jokowi juga memberi sejumlah pertanyaan dan kuis dengan hadiah sepeda.
Tim Liputan CNN Indonesia.